Kalau hakimnya salah, nanti itu urusan hukum tersendiri, bukan pada putusannya.
Saya kemarin memberi contoh, Umar bin Khattab itu khalifah presiden Umar bin Khattab ini dituduh mencuri baju perang orang Yahudi.
Padahal ini batunya Ali bin Abi Thalib sendiri.
Orang Yahudi menuduh, Ali kamu mencuri baju saya, ini baju perang saya.
Ya, saya ini sejak kecil ini punya saya.

Tapi orang Yahudi, enggak, ini punya saya.
Tetangga situ nggak tahu bahwa ini punya saya.
Umar bin Khattab menunjuk hakim, seorang hakim. Menunjuk hakim.
Apa betul saya mencuri punya orang Yahudi?
Orang Yahudi ini memberi saksi meyakinkan.
Betul, saya tahu dia dapat dari mana, kapan, pernah dipakai di mana, saya tahu. Betul ini punya orang Yahudi.
Akhirnya hakim memutuskan ya hakim.
Akhirnya memutuskan baju perang ini milik orang Yahudi.
Ingat, Umar bin Khattab waktu itu presiden.
Tapi begitu hakim mengatakan begini,
Karena ini putusan hakim.
Kalau di kalangan NU,
Negara itu harus diutamakan.
Karena kalau kita berperkara terus, kapan selesai?
Jadi masih banyak yang bisa kita lakukan, kampus-kampus, civil society, gerakan masyarakat, protes tentang hukum.
Adalah sangat berbahaya bagi negara ini.
Setiap ada keinginan mencapai sesuatu, dia main hukum.
Itu sebabnya dulu ketika saya Menko Polhukam,
Tapi yang terakhir itu Undang-Undang Mahkamah Konstitusi.
Tidak ada di prolegnas, tidak ada apa masuk.
Ketika saya ditunjuk untuk menghadapi, mewakili pemerintah.
Tidak ada perubahan undang-undang menjelang begini.
Orang melakukan sesuatu dengan mengubah undang-undang.
Kalau tidak bisa merubah undang-undang, hakimnya, pengadilannya yang dimain-mainkan.
Nah, saudara, ini bahaya bagi masyarakat.
Apalagi kalau ada pemilu.
Setiap pemilu kita nambah jabatan karena janji.
Nanti kalau 10 kali pemilu, tambah jabatan terus.
Dibentuk ini, dibentuk itu, dibentuk itu.
Nanti ada orang juga tidak kapabel disuruh jadi duta besar di sana.
Hanya bagi-bagi saja.
Bahaya bagi negara ini.
Itulah sebabnya kalau Ahlussunnah itu mengatakan jaga negara.
Kalau kamu kalah di satu titik.
Lalu ada seorang imam namanya Ibnu Taimiyah itu.
Ini yang jadi pegangan ahli sunnah wal jamaah.
Biar kamu mempunyai pemerintah yang jelek selama 60 tahun.
Karena melawan lalu menghancurkan lawan, tapi jangan sampai menghancurkan negara.
Jangan sampai fungsi-fungsi pemerintahan hancur.
Biar kamu punya pemerintah jelek selama 60 tahun.
Itu jauh lebih baik daripada sehari saja kamu tidak punya teman.
Itulah sebabnya pemerintah harus kita kawal jalan.
Dilakukan oposisi politik, gerakan masyarakat sipil, dan seterusnya.
Dan seterusnya. Nah, itu saudara yang harus kita jaga ke depan.
Kalau dari ini semua bisa diperjuangkan dari aspek-aspek politik.
Karena saya pikir gini, seumpama saya menang.
Dinyatakan menang, tetap menang Pak Ganjar.
Ini yang kami juga kapan selesainya?
Oleh sebab itu mari kita move on, saya katakan.
Banyak hal yang harus kita lakukan.
Kita tidak usah membuat.
Tapi dari jalan-jalan yang
Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada semuanya.
Yang telah memberi kenangan indah kepada saya.
Saya tadi berusaha nyalami satu persatu.
Meskipun tidak semuanya tersentuh.
Itu tanda bahwa saya sungguh.
Maksud itu wajahnya kok tambah cerah?
Paling kalau pergi diundang Pak Musuh makan.
Nah, jadi anak saudara berjuang itu jangan pernah berhenti di suatu titik.
Banyak jalan yang bisa ditempuh agar negara ini menjadi lebih baik dan lebih baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Prof.